Wakil Gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf Selasa pagi menjenguk pasien facial cleft atau kelainan wajah.
Tutik Handayani di Rumah Sakit Unair, Surabaya.
Selain memberikan semangat, Saifullah Yusuf juga akan menanggung seluruh biaya operasi.
Wakil Gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf Selasa pagi menjenguk Tutik Handayani.
Pasien facial cleft atau kelainan bentuk wajah di Rumah Sakit Airlangga, Surabaya.
Saat dijenguk, kondisi Tutik sangat baik dan sudah bisa bercanda meski terbatas.
Bahkan Tutik menunjukkan kebolehannya membaca Al-Fatihah dengan lancar.
Yusuf juga memberi semangat kepada Tuti agar terus ceria dan tidak minder.
Rencananya Pemprov Jatim akan membantu masa depan Tuti termasuk menanggung biaya operasi.
Operasi sumbing pada wajah Tuti tergolong langka karena terjadi pada 1 dari 33 kelahiran.
Facial cleft sendiri merupakan kelainan wajah.
Di mana daerah sekitar mulut dan hidung hingga jaringan lunak pada dagu, mata, serta telinga berkembang tidak sempurna.
Tim dokter bedah Rumah Sakit UNAIR mengakui operasi Tutik termasuk yang sulit karena Tutik baru dioperasi saat usianya sudah 6
Tahun. Wajahnya tentu tidak akan bisa seperti manusia normal pada umumnya, tapi.
Pasti kita akan mencoba untuk mendekati normal sehingga dia bisa berinteraksi sosial dengan keadaan sekelilingnya. Tapi mungkin akan dibutuhkan paling tidak 3.
Empat kali operasi lagi. Mungkin.